Tapi dari niat.
Ini coklat yang Mas Bobi kasih ke Tini kan?
Kok meletot gitu, Tin?
Soalnya lagi emosi.
Deket sama Cindy ya?
Ini pasti kecewa banget sama Mas Bobi ya.
Kok mesti kecewa toh?
Mas Bobi tahu lah.
Cowok yang gak bisa nempatin janji, Tin.
Anak Mas Bobi janjinya ngasih kamu gelang yang emas.
Tapi yang Tini dapat.
Hilang dari timbel yang jelek gitu, Tin.
Bukan gelang yang kayak gini, Tin.
Yang Mas Bobi pengen kasih ke Tini.
Ini ada yang nuker, Tin.
Dan Mas Bobi tahu siapa yang nukertin.

Mas Bobi nggak perlu minta maaf.

Centini seneng kok sama gelang pemberian Mas Bobi ini.
Centini baru kali ini dapat hadiah dari seseorang.
Makanya Centini nggak mungkin lupa, Mas.
Meskipun gelangnya jelek gitu, Tin.
Gak ada harganya.
Yang berharga itu yang gimana?
Apa yang mahal harganya?
Centini melihat sesuatu bukan dari itu, Mas.
Tapi dari niat.
Nya.
Ini coklat yang Mas Bobi kasih ke Tini kan?
Kok meletot gitu, Tin?
Soalnya lagi emosi.
Ke Mas Bobi.
Deket sama Cindy ya?
Bisa cemburu juga kamu, Tin.
Ini coklat pertama kali.
Yang Centini dapat, Mas.
Centini tahu coklat ini ya juga dari Mas Bobi.
Kalau bukan Mas Bobi udah ngerti coklat iku koyo opo.
Makanya tak eman-eman.
Setiap kali lihat coklat ini.
Centini itu merasa dihargai.
Daripada orang lain.
Centini ini cuma pembantu, Mas.
Bukan. Centini tahu kok.
Oh iya, berarti kamu tinggal nyusun skripsi.
Iya, Mi. Doain, Mi, biar cepet lulus, Mi.
Setelah selesai, kita tinggal nikahin aja.
Hubungan kamu sama Cindy tambah lengket aja.
Iya dong, harus begitu.
Tapi semalam Mami tuh.
Habis dinner mukanya cemberut kayak gitu.
Pasti kamu habis berantem sama Cindy.
Enggak dong, Mi, masa berantem sih?
Anak kecil aja, Mi. Enggak.
Muka kamu segar gitu.
Ngapain jauh-jauh C2?
Vitamin C 2, mana ada.
Yang ada juga.
Kalau sekarang ada nih vitamin C1 sama C.
Dua. Ya kan, Pi?
Emang baru sih, emang baru. Baru.
C1 kurang bagus untuk kesehatan kamu.
Waduh, merusak kesehatan.
Papi salah, Pi.
Kalau buat seumuran Bobby, C1 itu bagus banget, Pi.
Kalau buat papi, C1 itu udah nggak boleh.
Karena papi udah ketuaan.
Ah, Mami nggak ngerti ah.
Udah deh, mami berangkat aja deh ah.
Bingung dengernya ah.
Dah sayang.
Loh, Mas Bobi nggak berangkat kuliah?
Enggak, libur, masa kuliah terus.
Baca apa teh?
Ini loh, Mas.
Lagi baca-baca koran, iseng-iseng aja.
Soalnya ada berita pemain sinetron.
Idola Centini baru putus cinta, Mas.
Kamu mau jadi pacarnya?
Loh, kan baru putus cinta, Mas.
Yo kasihan toh, Mas.
Sebentar, Tin. Sebentar, Tin.
Kenapa Thomas? Kok senyum-senyum?
Peluang emas menjadi model profesional.
Mas Bobi mau kasih tahu Mbak Cindy ya, Mas.
Ah, ngapain ngasih tau Cindy?
Sini kan udah jadi model.
Nggih sih, Mas.
Mas Bobi mau ajak seseorang yang spesial ikut audisi ini, Tin.
Siapa tahu bisa lebih berhasil daripada Cindy.
Kalau boleh tahu siapa orangnya?
Ini Tin, tempatnya Tin.
Oh ya udah kalau mudah-mudahan sukses ya itunya ya.
Mbak, daftarnya di sini ya?
Langsung di meja sini aja.
Ini diisi semuanya ya.
Centini ndak jadi ikut toh, Mas?
Enggak, soalnya Centini enggak percaya diri.
Centini itu ndak pantas, Mas.
Ya tapi kan Centini sadar diri toh, Mas.
Tin, yang ngeliat itu kan orang lain, Tin.
Menurut Mas Bobi, kamu pantas bangetin.
Mas Bobi yakin kamu pasti berhasil di bidang ini, Tin.
Percaya deh sama Mas Bobi, ya.
Ora usah wedi.
Masa anak orang Jawa nggak bisa bahasa Jawa sih?